Terima kasih Anda masih bersama kami.
Presiden Joko Widodo mengumumkan libur Idul Fitri pada tanggal 2 dan 3 Mei.
Sementara cuti bersama pada 29 April, 4, 5, dan 6 Mei 2022.
Keputusan cuti bersama akan diatur lebih rinci oleh kementerian terkait.
Presiden juga mengingatkan warga segera mendapatkan vaksin booster.
Dan selalu menjaga protokol kesehatan karena pandemi belum selesai.
Pemerintah telah menetapkan libur nasional.
Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah pada tanggal 2 dan 3 Mei 2021.
Dan juga menetapkan cuti bersama Idul Fitri.
Yaitu pada 29 April, 4, 5, dan 6 Mei.
Cuti bersama ini dapat digunakan untuk
dengan berhubungan dengan kemampuan kepentingan
Dengan orang tua, dengan keluarga, dan handetolan di kampung halaman.
Namun, perlu tetap saya tegaskan bahwa pandemi belum sepenuhnya selesai.
Kita semua harus selalu waspada.
Bersegeralah melengkapi dengan vaksin booster.
Harus tetap menjalankan protokol kesehatan secara disiplin.
Dan harus selalu bermasker pada saat di tempat umum atau dalam kerumunan.